Kapolda Jawa Tengah Irjen Pol Condro Kirono menampik isu tajamnya tanjakan Kali Kenteng.
Senin siang, Kapolda bahkan turun langsung meninjau dan memastikan Tanjakan Kenteng Kabupaten Semarang dapat digunakan pemudik dengan aman.
Mencari jalan terdekat, tersingkat untuk segera bertemu keluarga menjadi pilihan bagi pemudik.
Dibukanya jalur darurat Kali Kenteng pun dianggap menjadi salah satu solusi yang ditawarkan pemerintah bagi pemudik tahun ini.
Namun isu tajamnya tanjakan dan adanya mobil mogok di tengah tanjakan sempat membuat pemudik khawatir.
Hal ini ditampik Kapolda Jawa Tengah Irjen Pol Condro Kirono.
Tapi dari pihak Waskita, dari beliau, dari Jasa Marga, dari PUPR, itu sudah memperhitungkan.
Bahwa gradien ketinggian jalan ini.
7,5 derajat.
Jadi masih dikategorikan aman.
Kemarin Pak Kakor Lantas malah naik sepeda lewat sini.
Naik sepeda lewat sini, jadi memang ini harus satu-satu, satu lewat sini.
Sempat diisukan sulit ditempuh hingga Senin siang, tanjakan Kalikenteng justru diserbu pemudik.
Mereka mengapresiasi dibukanya jalur darurat yang menghubungkan Semarang Salatiga ini.
Dan kalau bagi saya pribadi, kemarin kalau melihat di TV itu kan jalannya fungsional.
Tapi ternyata fungsional itu dalam posisi yang menurut saya layak gitu.
Dan dengan fungsional itu sendiri sangat meredam waktu. Jadi tetap.
Banyaknya kendaraan yang melintas membuat kepolisian sempat memberlakukan seleksi kendaraan.
Kendaraan yang dinilai tak memiliki keadaan prima tidak diizinkan melewati jalur darurat.
Dan harus kembali melewati Jalan Tingkir.
Selain itu, pemudik pun dipantau secara intensif untuk melewati tanjakan Kenteng satu persatu.
Maria Sarjana, Salatiga, Jawa Tengah. Tidak ada kata tidak bisa, tetap bisa.